Kita awali informasi pagi ini dengan berita dari Sukabumi, Jawa Barat.
Ratusan sopir angkutan kota jurusan Cibadak Cicurug melakukan aksi mogok dan blokir jalan.
Aksi ini dilakukan akibat jalan rusak yang mengakibatkan kerugian bagi supir angkot.
Mereka kesal karena pemerintah dinilai tak pernah memperbaiki jembatan penghubung di Jalan Nasional Sukabumi Bogor.
Kesal dengan jalan rusak yang mengakibatkan kemacetan dan kerugian.
Ratusan supir angkutan kota jurusan Cibadak Cicurug Sukabumi melakukan aksi mogok dan aksi sweeping.
Aksi ini sempat nyaris ricuh ketika para supir angkot memaksa turun para penumpang dari sebuah bus dan angkutan umum lain.
Para supir angkot ini juga memblokir jalan nasional, tepatnya di jembatan Pamuruyan Cibadak Sukabumi.
Di mana di jalan tersebut kondisinya rusak parah dan tak pernah diperbaiki.
Akibat aksi blokir jalan ini, kemacetan panjang.
Sejauh 12 km tak terhindarkan.
Jembatan Pamuruyan yang merupakan jembatan penghubung Cibadak dan Cicurug di Jalan Nasional Sukabumi Bogor.
Memang dianggap sebagai penyebab kemacetan dan menimbulkan kerugian bagi para supir angkot.
Mereka mengaku jika biasanya dalam sehari bisa 5 sampai 6 putaran menarik penumpang.
Akibat macet hanya bisa 2 sampai 3 kali putaran saja, sehingga menyebabkan penghasilan para sopir angkot menurun drastis.
Kami dari pengemudi.
Angkutan umum seluruh 09.
Selama ini udah merasa keluh kesah.
Jadi penghasilan daripada hari-hari aktivitas kami begitu drastis menurun.
Kami tidak menuntut daripada kiloan yang begitu panjang untuk perbaikan jalan ini.
Cuman kami mohon, tolong utamakan jembatan ini.
Ini lihat aja sendiri nih. Ini.
Ini akan takut terjadi ambruk.
Aksi mogok supir angkot ini membuat aktivitas.
Warga terganggu karena mereka terpaksa berjalan kaki akibat tak ada angkutan di jalan raya.
Susah, Bu. Kenapa, Bu?
Pada demo ya?
Pada mogok. Nggak tahu demo saya.
Nggak tahu ya. Ibu mau ke mana sih?
Mau Cibadak, Bantar Muncang.
Oh, susah Bu nggak ada angkot kayak gini?
Balik lagi anaknya nggak mau.
Para sopir angkot ini meminta pemerintah agar segera memperbaiki jalan yang rusak.
Ahmad Fikri, Sukabumi.